Sekar Langit rutin membawa putranya, Denmas Saka Bahari,
Untuk imunisasi di rumah sakit atau posyandu dekat kediaman mereka di Sidoarjo, Jawa Timur.
Tetapi sejak wabah COVID-19 tidak ada lagi kegiatan di posyandu.
Untuk membawa sang bayi yang kini berusia 8 bulan ke rumah sakit atau puskesmas.
Sekar ragu-ragu karena ada himbauan untuk tidak ke rumah sakit jika tidak dalam kondisi darurat.
Ibu satu anak ini akhirnya memilih pergi ke rumah vaksin.
Pandemi virus corona memang membuat petugas kesehatan mengalami kesulitan membuka posyandu.
Padahal ada target agar seluruh bayi dan anak di bawah usia 3 tahun diimunisasi.
Khawatir akan resiko bila vaksin terlambat diberikan.
Siti Rukaiyah, bidan di lereng Gunung Kawi, Malang, memilih mendatangi satu persatu batita yang belum mendapat imunisasi.
Di Desa Balesari, Kecamatan Ngajum ini.
Meskipun bayi dan anak yang belum diimunisasi jumlahnya tak sampai 10 orang.
Rentang wilayah dan jalur yang sulit di lereng Gunung Kawi ini menjadi tantangan tersendiri bagi Siti Rukayah. Saya tetes dulu.
Untuk itu kami sebagai bidan desa melakukan jemput bola.
Bekerja sama dengan kader posyandu untuk melakukan kunjungan rumah.
Melakukan imunisasi di rumah bayi tersebut.
Agar semua bayi yang waktunya imunisasi terlayani semua.
Pemberian vaksin penting dilakukan tepat waktu.
Ada vaksin wajib bagi bayi berusia 0 sampai 6 bulan untuk mencegah penyakit seperti campak, polio, radang otak, dan masih banyak lainnya.
Fungsi pencegahannya tidak hanya saat pemberian vaksin, namun untuk seumur hidup.
Wida Subianto, Miki Peresia, Jawa Timur.